Menurut Ketua Satgas COVID-19 Nasional Ganip Warsito, dalam rapat koordinasi Satgas.
Demikian pula melakukan pengembangan terhadap adanya dugaan menghalangi penyidikan atau menghilangkan barang bukti.
Yang pertama tahun lalu saya belum diberi kesempatan untuk menjadi petugas haji.
Sejumlah penelitian di luar negeri dan Kementerian Komunikasi dan Informatika mencatat
Undang-Undang Dasar tahun 1945 menjelaskan juga di pasal 28 dan lain-lain sebagainya.
Kenapa kemudian terkait dinamika penolakan itu baru ramai saat ini gitu ya.
Going, but we need more of it. The other.
Apa yang membuat Ibu memilih beli takjil di sini?
Pada saat tutup kemudian langsung dibuka.
Dengan idealisme, tentu mereka tidak ingin mengekor.
Gubernur dan Wakil Gubernur DKJ akan menjabat selama 5 tahun.
Sudah ada teknologi baru, sudah ada cara berdagang baru.
Tapi sekarang sudah mulai sholat Jumat sudah mulai ada, tapi sholat tarawih yang nggak ada.
Dan juga ada problem ketidaksesuaian dengan janji politik Pak Jokowi.
Saya dari sudut etika hanya bisa mengatakan.
Gaya hidup sehat melalui binaraga.
Jadi mangrove itu kan bisa dua fungsi, Pak.
Klub yang dibangun statement oleh Prabowo ini memiliki tujuan lembaga yang begitu signifikan.
UMKM harus ngurusin BPOM, PIRT, bayar.
Lakukan juga pemeriksaan dan pemeliharaan terhadap ruang mesin untuk mengantisipasi kebocoran oli yang bisa memicu kebakaran.
Tapi akhirnya ya jadi pakai bahasa Korea kira-kira gitu.
Untuk membagikan modul-modul pelajaran yang sudah disederhanakan.
Atau mungkin mengalami tindakan-tindakan kecenderungan yang menyimpang begitu.
Ya? Kan martabak kan martabak telur kan di bulat-bulat juga.
That's really around that age group where people are enjoying music and enjoying sound.
Daging buah karika yang sudah direbus kemudian dimasukkan ke dalam cup seperti ini.
In a way. And at the same time, we also
By that method. Omer Shoker adalah CEO dari.
Mungkin itu juga akan menjadi pasar baru yang lebih luas bagi mereka.
Juga yang tidak menerima keputusan dari LMK.
Dan seluruh masyarakat Indonesia.
Dalam pengantaran ini, meskipun berat harus cepat dilakukan.
Lah, kok masih tinggi juga ya Prita, sampai 2 kali lipatnya.
Tidak banyak atau tidak ada mungkin keluarga terdekat.
ini diyakinnya apa sih kurma muda ini sebenarnya
Jadinya. Karena sudah ditetapkan.
Ya, perlu menjadi catatan Bung Reinhard bahwa sampai saat ini kami juga meyakini.
Selama ini, orang tua wajib mengambil modul pelajaran langsung ke sekolah.
Sebelum disemprot harus dicampur dulu dengan air ya.
Ada. Jadi yang pasti ketika kita running ini tuh orang tuh macam-macam kan. Ada ini dari segmen dulu.
Di seluruh Indonesia yang kampusnya itu.
Yang bilang kita tambah kriteria lagi katanya.
Untuk memperjuangkan nasib kalian pada tahun ini, Mas?
Gerakan jaipongan secara benar.
Menyiasati kenaikan harga bahan pangan yang mengalami kenaikan beberapa waktu terakhir.
Apa yang terjadi kemudian itu kebetulan di masa pemerintahannya Obama.
Kabolosi dan para pengikutnya ini sangat menjaga tradisi.
Selanjutnya tim menuju puncak Merapi, di mana mereka sempat mengalami kendala cuaca buruk.
Mengibarkan bendera merah putih.
Oke, luar biasa ya. Saya ke Pak Dhani lagi. Pak Dhani,